Steak umumnya disajikan dan disantap bersama saus mushroom barbecue atau black pepper.
Namun bagaimana kalau steak dipadukan dengan sambal ya?
Nah, steak di Bandung ini diracik bersama sambal korek khas Jember, Jawa Timur.
Pembuatannya cukup mudah.
Cabai merah, cabai rawit, dan tomat dihaluskan.
Tambahkan sedikit garam.
Kemudian panaskan nasi di atas hot plate bersama sayuran.
Di wajan terpisah, panaskan tenderloin yang sudah dibumbui.
Setelah matang, daging ditata bersama nasi.
Terakhir barulah sambal korek disiram di atasnya.
Akomodir peminat yang sambal-sambalan warga Bandung.
Dari tim kita, kebetulan ada aslinya dari Jawa, dari Jember.
Jadi dia punya ide untuk mengeksplor sambal khas daerahnya.
Mengkombinasikan steak dengan sambal korek khas Jember memberikan sentuhan pedas, sedikit asam, dan menggoda pada daging.
Sambalnya pun diolah mentah.
Sambalnya tuh seger, pedes banget.
Ditambah lagi pakai nasi, udah jelas ini pasti kenyang banget.
Udahlah, ini paket lengkap selera rakyat Indonesia.
Dipikir-pikir lihat sambalnya ini jadi ingat sambal mama saya.
Di kampung.
Seporsi steak sambal korek di pusat perbelanjaan Jalan Kopo ini seharga Rp60.000.
Dari Bandung kita ke Denpasar, Bali.
Buah kelapa selain bisa langsung dikonsumsi juga sering digunakan sebagai bahan makanan dan minuman.
Selain daging dan airnya, ternyata tempurung kelapa juga bisa dimanfaatkan menjadi makanan.
Namanya lawar klungah.
Atau lawar kelapa muda.
Untuk membuat lawar ini dibutuhkan kelapa hijau muda.
Setelah dicuci bersih dan direbus selama 15 menit, tempurung kemudian diiris kecil-kecil.
Setelah itu diaduk dengan bumbu lengkap khas Bali yang dicampur cabai, bawang goreng, dan jeruk lemon.
Penikmatnya mengaku menyukai lawar klungah ini lantaran rasanya tidak kalah dengan lawar Bali yang menggunakan daging.
Lawar tungah ini saya lihat belum ada dagingnya.
Tetapi sudah terasa ada dagingnya, itu yang luar biasa.
Rasa khasnya itu klungah itu spesial sekali memang.
Pemilik warung di Jalan Gunung Sangyang Denpasar ini menyebut awalnya membuat lawar klunga sebagai pengganti sayur.
Namun seiring berjalannya waktu, menu lawar klungah ini disukai banyak pelanggan.
Rasanya sekilas mirip seperti rebung atau bambu muda, tetapi ini lebih legit, lebih nikmat, dan bumbunya begitu kerasa.
Dalam sehari pemilik warung menghabiskan sekitar 30 kelapa muda.
Jika Anda penasaran dan ingin mencicipi lawar klungah ini, cukup membayar sebesar Rp20.000 untuk satu porsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.